Jadi ini pasar batik tradisional terbesar se Asia Tenggara.
Pasar batik tulis yang di dalamnya di situ semua tidak ada batik cap kecuali batik tulis.
Sampean ini siapa, Mbak?
Saya nggak tahu.
Saya temannya Pak Bupati lagi ngeliat, pengen lihat-lihat. Bupati. Maaf ya,
Jadi Pamekasan Hebat itu spirit.
Tujuannya adalah makmur, merata, berkeadilan.
Merata itu di desa-desa.
Semua UMKM-nya tumbuh, pengrajin batiknya tumbuh.